Tidak hanya sebagai instrumen investasi, saham juga dapat digunakan sebagai mahar pernikahan.
Namun pasangan pengantin juga harus pintar menelaah fundamental emiten yang dipilih.
Agar dapat mendulang untung di masa depan.
Sebagai instrumen berinvestasi, saham kini telah menjadi primadona.
Terbukti dari peningkatan jumlah investor di pasar modal yang mencapai 1,9 juta investor hingga Mei 2020.
Jumlah ini meningkat dibandingkan tahun 2018 yang berada di angka 1,6 juta.
Dan tahun 2017 yang berada di angka 1,1 juta investor.
Seiring dengan peningkatan jumlah investor, kini saham tengah menjadi tren di kalangan pasangan pengantin.
Yakni menjadi mahar pernikahan.
Beberapa pernikahan di Indonesia yang menggunakan saham sebagai mahar di antaranya.
Muhammad Fadli Lubis dan Rizky Anissa dengan
10 lot saham PT Mayora Tbk. Dari Bengkulu, juga ada pasangan Erwin Febriansyah dan Neki Sulastri dengan mahar 21 lot saham PT Telekomunikasi Indonesia Tbk. Dari Jambi, ada

Pemilik saham juga dapat memperoleh keuntungan dari penjualan di pasar modal. Alasan saya memilih.
Lantas, seperti apa hukum memilih saham sebagai mahar pernikahan? Jadi menurut saya.
Karena saham ini diakui sebagai turunan dari uang ya.
Itu pada prinsipnya boleh dijadikan mahar atau mas kawin. Ya.
Maka kalau saham dijadikan mahar, ya sahamnya harus sesuai dengan syariah.
Bagi Anda yang tertarik menjadikan saham sebagai mahar,
Pertama, Anda harus mendaftar kepemilikan akun ke perusahaan sekuritas.
Jika belum memiliki akun investor.
Lalu, Anda dapat membeli saham apa yang akan diberikan sebagai mahar.
Setelah didapat, saham dapat dipindahkan kepemilikannya dari mempelai pria ke rekening mempelai wanita.
Saham juga dapat langsung dibeli dari rekening mempelai wanita.
Sebagai langkah akhir, calon mempelai dapat mencetak portofolio saham melalui perusahaan sekuritas.
Memilih saham sebagai mahar juga memiliki resiko.
Pasangan pengantin juga harus memperhatikan fundamental.
Perusahaan, serta laporan keuangan dari emiten yang dipilih.
Mahar itu buat jangka panjang, jadi prinsipnya sama seperti investasi, carilah saham-saham yang fundamentalnya baik atau bisnisnya turnovernya tinggi.
Jadi kalau ini contohnya seperti saham-saham dari consumer goods atau dari perbankan.
Cocoknya di situ untuk mahar karena tujuannya untuk jangka panjang.
Jadi diusahakan yang nilainya nggak gampang turun gitu.
Anda tertarik menjadikan saham sebagai mahar?
Pernikahan Anda kelak?
Jangan lupa pahami cara dan tips memilih sahamnya ya.
Vinanda Rahma, Andika Surahmanto, Jakarta.